Itu saudara, di Parepare, Sulawesi Selatan, ribuan pemudik asal Samarinda dan Balikpapan memadati Pelabuhan Nusantara Parepare.
Sebagian besar pemudik memilih pulang lebih awal akibat khawatir kehabisan tiket dan tidak mau berdesak-desakan saat mendekati Lebaran.
Polisi meningkatkan penjagaan dengan memeriksa barang bawaan penumpang secara acak.
Pengamanan ya terhadap kendaraan kapal dan sekaligus melakukan pemeriksaan secara selektif terhadap penumpang maupun.